Saya Made Palarai Damang.
Jantuang hati kena kanduang.
Ayah sama bunda harus meninggalkan Jakarta lagi.
Lebih baik kamu itu belajar silat saja sama Kimau.
Karena Ki Maung itu adalah pendekar yang sangat hebat.
Jadi nanti kamu bisa belajar semua jurus yang Ki Maung punya.
Karena kamu itu sangat spesial, Alina.
Spesial apanya, Bunda?
Kamu itu mempunyai darah pemberani.
Jadi kamu tidak usah menjadi seorang pengecut.
Kamu tidak usah takut.
Kalau kamu itu tidak salah.
Dan kalau perlu,
Kamu lawan semua.
Kamu lawan semua orang yang berani menyakiti kamu.
Jangan ajari Alina yang tidak-tidak.
Kamu tuh tidak mengerti.
Rasanya menjadi seorang ibu.
Yang harus kucing-kucingan hanya untuk bertemu dengan anaknya sendiri.
Alina ini sudah besar, Alim.
Dia harus bisa menjaga dirinya sendiri.
Kalau tidak sekarang, kapan lagi?
aku gak ngerti deh
Sudah malam.
Kamu sekarang istirahat.
Iya, kamu istirahat ya.
Ki Tunggal, janganlah kamu angkuh dengan pendirianmu.
Diammu tidak akan berarti apa-apa jika kau tahu anak dari keturunanmu itu akan menghadapi bahaya.
Kau jangan terus-menerus menggangguku dalam semedi Kicaya.
Sudah menghitung.
Ini sudah ke-77 kalinya kau datang kemari tanpa aku minta.
Sudah kesekian kali aku selalu mengganggu pertapaanmu.
Tapi aku belum pernah meminta sesuatu padamu, sahabatku.
Tapi kali ini, aku mohon, bukalah matamu sejenak.
Kalau tujuanmu datang kemari hanya ingin membicarakan masalah Inye, sebaiknya kau pergi dari sini.
Inyek baru itu sudah tiba dan tentu kamu tahu apa yang akan terjadi.
Aku tidak mau peduli lagi masalah ini, Kicaya.
Sejak kejadian besar di Kumayan.
Aku, Ki Tunggal, sudah berjanji pada diri sendiri.
Tidak akan mau ikut campur dalam masalah ini.
Karena kalau kita bicara masalah Inye, pasti akan timbul masalah baru.
Tidak akan pernah selesai.
Bahkan masalah Inyek.
Tidak pernah akan berakhir sampai kapan pun.
Ada yang penting.
Kita adalah generasi tua.
Mempunyai kewajiban untuk melindungi generasi selanjutnya.
Kau tidak punya hak untuk membuang muka.
Tidak hanya diam dan berpangku tangan saja.
Asal kau tahu, Ki Tunggal.
Firasatku, satu di antara anak keturunanmu.
Menghadapi bahaya yang sangat besar.
Dan dia kebingungan dengan keinginan.
Kesunyiannya, kebingungan dengan jati dirinya.
Dan tidak lama lagi, dia akan datang ke sini dan akan menemui kalian.
Dan dia akan menuntut balas karena kalian telah tega.
Mengabaikannya. Lalu Yana lalo usah.

Usah.
Nangis Mano saya ini? Tempat apa ini?
Jantuang hati yana kangkung. Lalu yana. Lalu.
Usah menangis Joyo.
Ibu tahu saya di mana?
Kenapa kamu diam saja?
Anak ibu tampan.
Tidak sopan kamu.
Bagaimana kamu setuju?
Kamu bahkan belum melihat anak saya.
Ndak, ini ndak mungkin.